Dari Inggris kita beralih ke tanah air jelang laga persahabatan tim nasional Indonesia melawan Islandia petang nanti atau hari ini.
Stadion Utama Gelora Bung Karno juga sibuk. Supporter timnas mulai berdatangan sejak pagi.
Mereka tidak hanya mendukung tim Merah Putih, namun wajah baru Stadion Utama Gelora Bung Karno menjadi magnet tersendiri bagi warga untuk memeriahkan laga ini.
Laga persahabatan antara timnas Indonesia melawan Islandia tinggal beberapa saat lagi.
Suasana Stadion Utama Gelora Bung Karno mulai disesaki pendukung Timnas Merah Putih.
Sejak pagi sebanyak 18 loket tiket sudah dibuka, di mana supporter yang datang tidak hanya ingin mendukung Evan Dimas dan kawan-kawan.
Tapi wajah baru stadion utama yang semakin molek dan canggih juga menambah antusiasme penonton untuk menyaksikan laga ini.
Selama 17 bulan terakhir, Stadion GBK memang tengah bersolek.
Untuk persiapan Asian Games 2018. Laga hari ini pun menjadi yang laga pertama sekaligus uji coba Stadion Utama Gelora Bung Karno yang baru.
Di mana berbagai teknologi mulai dari akses keamanan, pencahayaan hingga rumput pilihan sudah disesuaikan dengan standar FIFA.
Untuk laga ini, sebanyak 2.500 petugas kepolisian dari Polda Metro Jaya juga disiagakan.
Kalau tim Indonesia sih yang penting bisa mengimbangi untuk Islandia ya, karena dia sudah masuk Piala Dunia 2000.
Dan juga tim terbaik di Eropa juga sih termasuk itu, Mbak. Itu sih.
Ya optimis sih, minimal ya seri lah minimal.
Jadi kira-kira nanti harapannya skornya bakal berapa?
Kalau nggak satu sama, dua sama lah.
Nah, selain ingin nonton juga tim kesayangan ya, tim nasional kita, datang ke sini juga kayaknya pengen nyobain stadion baru, Pak.
Pasti itu stadion baru, karena kan kita lihat buat Asian Games ya 2018, nah, kita juga pengen tahu lah.
Apalagi luar udah pada bagus sekarang ini. Sebagai warga sekitar DKI kita juga pengen tahu, Mbak.
Persiapannya nanti.
Sudah ada rekan saya Angga Dwi Putra di Stadion Utama Gelora Bung Karno.
Angga, apakah hujan deras yang ada di belakang Anda atau dialami Anda saat ini?
Menyurutkan antusiasme masyarakat Indonesia untuk menonton matchday nanti antara tim nasional Indonesia melawan Islandia.
Atau apa yang dapat Anda laporkan situasi terkini di sana?
Ya, selamat sore Budi. Memang hujan deras baru saja mengguyur Gelora Bung Karno atau Stadion Utama Gelora Bung Karno.
Dan tadi juga sejak pukul 4 sore sebenarnya juga sempat ada hujan deras, sempat berhenti dan sekarang kembali hujan deras.
Namun ini tidak menyurutkan semangat dan antusiasme penonton untuk hadir.
Dan mayoritas penonton tadi sejak pukul 4 sore tadi sudah masuk ke dalam Stadion Utama Gelora Bung Karno.
Karena memang sudah dibuka dan ini tadi sejak siang memang sudah ramai sekali penonton.
Terutama penonton yang ingin membeli tiket secara langsung.
Karena ada 55.000 tiket yang dijual.
Oleh PSSI dan panitia.
Dan sebanyak 27 ribu ini sudah dibeli secara online.
Artinya masih ada sekitar 30 ribu lagi yang bisa dibeli langsung di loket di Plaza Utara.
Dan ini juga masih bisa dibeli hingga nanti 45 menit selepas kick off yang direncanakan akan dimulai pukul 7.
Dan pukul 18.30 juga akan dibuka oleh Presiden Republik Indonesia Joko Widodo.
Yang akan melakukan sepak bola di Stadion Gelora Bung Karno yang sudah selesai direnovasi.
Dan sekarang semua supporter ini sudah mulai masuk ke dalam.
Karena memang hujan sangat deras.
Mereka memilih untuk berlindung ke area stadion.
Dan akan masuk ke dalam untuk juga bisa mengabadikan momen-momen.
Dan melihat seperti apa kemegahan dari Stadion Utama Gelora Bung Karno ini.
Tidak hanya penonton Angga yang sudah mulai kehujanan.
Tapi Anda saya lihat juga sudah mulai kehujanan.
Jadi saya harap Anda juga segera untuk menyingkir mencari tempat berteduh.
Terima kasih sekali lagi Angga Dwi Putra melaporkan dari Stadion Utama Gelora Bung Karno, Senayan, Jakarta.